Pihak pesantren menyambut baik dan akan membuka diri untuk mendapatkan masukan dari berbagai pihak untuk kebaikan proses pendidikan para santri.
Dengan dibatalkannya pencabutan izin operasional pesantren ini, para santri dan wali santri bisa tenang kembali untuk melanjutkan proses pendidikan di lembaga pendidikan di bawah naungan pesantren Shiddiqiyyah.
Saat ini aktivitas belajar mengajar sedang diliburkan menyambut Hari Raya Idul Adha kemarin.
Rencananya aktivitas belajar mengajar akan kembali dimulai pada hari Sabtu mendatang.
Ucapan rasa syukur yang sebesar-besarnya dengan adanya keputusan yang sudah diambil oleh Menteri Ad Interim, Menteri Agama Pak Muhadjir Effendy. Dan tentu saja dengan adanya keputusan ini, maka kami sangat terbuka untuk semua pihak memberikan masukan-masukan, memberikan arahan-arahan, baik dari Kemenag maupun tokoh-tokoh agama. Kita pastikan kita berikan yang terbaik untuk anak-anak bangsa.